Kota Surabaya berhasil menyisihkan ratusan kota di dunia dengan memenangkan penghargaan Guangzhou Awards.
Atau The Guangzhou International Awards 2018 dalam kategori Online Popular City.
Meski mendapatkan deretan penghargaan, pekerjaan rumah kota ini juga tidak sedikit.
Terima kasih semuanya yang telah memberikan support untuk Kota Surabaya.
Warga kota Surabaya boleh berbangga karena penghujung tahun 2018 ditutup dengan penghargaan internasional yakni Guangzhou Award.
Surabaya menduduki peringkat pertama dalam polling menyisihkan kota Yiwu Tiongkok dan Santa Fe dari Argentina.
Setidaknya ada 500-an kota di dunia yang berpartisipasi.
Surabaya dianggap memiliki inovasi terbaik setelah berhasil meyakinkan panelis dengan konsep 3R, Reduce, Reuse, dan Recycle.
Memang, Surabaya berhasil mengendalikan sampahnya yang mencapai hampir 2.000 ton per hari.
Selain diolah menjadi listrik, pemerintah kota melibatkan warga untuk mengelola sampah melalui program Kampung Bersih.
Jadi peran dari masyarakat untuk melakukan apa gitu.
Nah, di Surabaya ngambil 3R, 3R, reduce, reuse, recycle.
Tapi yang Guadalajara itu kayak Musrenbang gitu.
Jadi nyusun perencanaan bareng-bareng.
Surabaya kan sudah kita juga lakukan.
Sampah plastik di Surabaya.
Risma akan menerapkan.
Bus Surabaya yang berbayar sampah menjadi satu inovasi yang menarik bagi panelis.
Meski belum menjadi transportasi publik utama, bus ini mampu mengumpulkan 39 ton sampah plastik.
Konsep ruang terbuka hijau seperti taman sampai mempertahankan kampung dalam proses pembangunan menjadi nilai plus bagi Surabaya.
Namun, Surabaya bukan tanpa permasalahan.
Saya jujur bangga ya menjadi orang Surabaya.
Karena menurut saya Bu Risma telah berhasil menjadikan kota Surabaya ini menjadi kota yang bisa dikenal seluruh internasional gitu loh.
Terus menurut saya yang perlu diperbaiki kayak jalannya masih macet gitu.
Terus transportasi pokoknya yang harus di itu.
Beni Purbantanu, pengajar perencanaan wilayah kota Universitas Kristen Petra menegaskan.
Ada dua masalah besar yang dihadapi Surabaya.
Satu, mass transport yang seharusnya perlu diakselerasi untuk direalisasi.
Jangan hanya berkutat di seputar nostalgia tram listrik.
Tapi jalur pergerakan warga kota itu juga perlu dilihat dari mana ke mana.
Sehingga kemudian kepadatan lalu lintas itu bisa dieliminir.
Itu yang pertama.
Yang kedua, yang masih harus dilakukan adalah mengendalikan ruang kota Surabaya.
Maksud saya, saya senang dengan akselerasi pembangunan gedung-gedung bertingkat banyak.
Tapi yang menjadi penting harus dijaga adalah pembangunan vertikal itu harus kembali kepada paradigma.
Untuk mendapatkan ruang terbuka yang lebih luas lagi.
Dua catatan ini, kata Beni, menjadi
Waktu yang akan mengancam keberlanjutan kota.
Ia mengingatkan selama ini pembangunan vertikal dibuat karena kurangnya lahan.
Hal ini menunjukkan paradigma bangunan vertikal yang keliru.